Kerupuk kulit mana sih? Udah kelar apa belum sih?
Apa ketiduran lagi?
Hah, ini dia.
Iya, gue kira lu ketiduran di kamar bapaknya dinosaurus tuh.
Kuat gua.
Mata gue harus.
Harus gue tahan nih.
Jadi gini kan.
Aduh, kerupuk kulit pakai makan martabak coklatnya lagi.
Ini gimana kalau kerupuk kulit malah ketiduran duluan?
Kalau menurut abang ini nilai martabak coklat ini berapa? 1 sampai 10, Bang?
Berapa? Ih, lama kali.
Agak-agak ini orangnya.
Eh, tujuh dari.
Ih, itu tandanya abang tuh nggak menikmati dengan baik tiap gigitannya.
Semua makan juga dong.
Ah, paten. Kali ini berapa nilainya, Bang?
Jujur, senang kali aku nih.
Bener kan aku? Jujur kan aku?
Jadi kau nonton filmnya.
Nah, kalau udah kenyang sama martabak ini yang coklat, ih. Lagi nih. Lagi lah. Yaudah deh. Iya. Enak sih. Mati.
Di, tadi kita ketemu Farel dan lo kan ngancem untuk ngabis.
Kalau gini urusannya aduh. Bisa panjang, Di. Udah lah, ini cabut ayo, Man. Ayo. Udah. Masa kita harus ninggalin Nadif?
Duh, tapi percuma, Di. Anak IPS tuh gak akan denger alasan kita.
Ya terserah mereka mau percaya atau enggak.
Yang penting sekarang kita wajib tolong si Nadif.
Walaupun dia musuh kita, sebagai anak SMA Garuda, kita wajib tolong menolong.
Kita bawa ke rumah sakit Permata.
Gimana, coklatnya berasa kan?
Kan aku sudah bilang kalau aku tuh nggak bohong, aku jujur.
Lo kok keringetan banget?
Tiba-tiba ngantuk banget ya.
Ih, abang kenapa?
Eh, apa bang?
Ngantuk abangnya. Panas ini.
Ih, jangan dilawan.
Misalnya ngantuk itu jangan dilawan.
Gak apa-apa, bang. Udah.
Udah kuanggap abang kau ini.
Jangan dilawan, jangan dilawan. Ya.
Dirasain aja bang, dirasain aja bang.
Ini bang, jangan dilawan bang.
Kalau udah ngantuk ini jangan dilawan, rasain aja, Bang.
Nah, ini harus tidur abang ini.
Ya, sinilah ini, cocok kali di sini.
Nah, ih, paten kali.
Udah tuh dia tidur tuh.
Gue bilang apa yang coklat jangan dimakan.
Lu kenapa ikutan makan sih?
Kalau gue gak makan, yang ada dia gak makan.
Biarin gue berusaha dong.
Ya udah sih, bawel banget ini mending.
Udah bangun ntar, gimana sih bawel banget.
Kan, kan, mulai oleng kan?
Ah, kuat nggak?
Udah kalau nggak gue aja, lu di sini aja.
Jangan nyusahin gue kalau.
Kita mainkan ini, part ini kita mainkan ini.
Lu di atas aja lah.
Lu kuat nggak?
What, apaan sih lu?
Lu ke atas, gua ke sebelah.
Aman, lebay lu.
Dan Rifki yakin Michelle juga punya keputusan yang sama kayak Rifki.
Lebih baik sementara waktu ini.
Sampai aku menemukan cara terbaik untuk menyelesaikan masalah ini.
Aku turutin Michelle dan Rifki yang ingin aku menjauh dari.

Mas.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku mau.
aku mau kasih tau kamu
Aku mendadak banget.
Aku harus pergi dinas keluar kota untuk beberapa waktu yang cukup lama.
Berapa lama, Mas?
Ya, aku belum bisa prediksi sampai kapan.
Tapi memang keperluannya cukup rumit.
Atau mungkin Mas mau ketemu sama aku dulu?
Aku ada waktu, Mas, 2 jam.
Aku harus langsung berangkat.
Oh, ya udah deh, Mas.
Nanti jangan lupa kamu kabarin aku.
Oh ya Mas, stok obat masih ada kan?
Kamu jangan lupa minum obat.
Kamu kan kalau lagi sibuk dan stres.
Pasti migrain ya kan?
Nanti aku akan kabarin kamu terus.
Kamu juga jaga kesehatan ya.
Aku pergi dulu ya.
Ada orang nggak sih?
Tolongin teman saya, Sus.
Eh, itu ada petugasnya.
Pak, pak, pak.
Mas, mas, mas, temen saya pingsan.
Ini. Pak Regar di sini. Aduh.
Dengan temannya, Dek.
Korban tabrak lari.
Kita bawa ke IGD untuk diperiksa.
Yuk, saya bantu, Mas.
biar gue buka ini
Silahkan tunggu di luar ya.
Di atas nggak nemu apa-apa.
Bingung cari di mana lagi.
Ini kerupuk kulit mana sih?
Udah kelar apa belum sih?
Apa ketiduran lagi?
Iya, gue kira lu ketiduran di kamar bapaknya dinosaurus tuh.
Kuat gua.
Cuma mata gue harus gue tahan nih.
Kalau nggak gue bisa.
Ngapain sih makan yang coklat?
Jadi gini kan.
Ya udah sih.
Udah.
Itu ketemu gak? Gue di atas nggak nemuin apa-apa soalnya.
Nomor terakhir yang.
yang belum gue
Cek kalau gitu.
Kangen sama jodoh lu.
Jangan lama-lama ya.
Oh, gue pasti kangen sama jodoh gue sih.
karena jodoh gue lah yang nggak tau entah berada di mana
Cepetan, keburu bangun nanti. Ih, lebay deh lo ini.